Walau akses untuk masuk ke Donggala dan Palu, Sulawesi Tengah dari Provinsi Gorontalo di jalur darat masih sulit,
Tidak membuat pemerintah dan TNI kendor untuk mengirimkan bantuan dan relawan.
Sabtu sore ratusan personel relawan Provinsi Gorontalo, TNI dan mahasiswa diturunkan menuju ke Palu.
Selain membawa sejumlah peralatan evakuasi, tim juga membawa mobil tangki air dan peralatan medis.
Sejumlah petugas dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Provinsi Gorontalo.
Bersiap memasukkan peralatan evakuasi korban bencana gempa dan tsunami yang terjadi di Donggala dan Palu, Sulawesi Tengah.
Mulai dari tenda, peralatan kantong jenazah, hingga peralatan medis.
Tidak hanya itu, tim relawan BPBD Gorontalo menyiapkan satu mobil tangki air bersih yang nantinya akan dipakai di lokasi bencana.
Provinsi Gorontalo adalah salah satu provinsi terdekat di Sulawesi Tengah, sehingga bantuan melalui jalan darat segera dilakukan.
Pihak BPBD Provinsi Gorontalo mengaku, walau akses jalan darat masih sulit, tetapi bantuan relawan dan peralatan medis dan evakuasi harus segera tiba.
BPBD mengerahkan tenda, pengungsian 8 unit, dapur umum 1 unit, mobil tangki dan ambulans 1 unit.
Hingga Sabtu sore, relawan gabungan dari pemerintah daerah, tim dokter, TNI, Polri,
Mahasiswa dan masyarakat tercatat ada 272 personil.
Relawan ini akan terus bertambah.
Ini ke Palu, Sulawesi Tengah dalam rangka memberikan bantuan terhadap korban gempa dan tsunami yang ada di sana.
Personil apa saja yang dibawa?
Yang dibawa personil tim dari pemerintah Provinsi Gorontalo yang terdiri dari BPBD itu 16 orang.
Kemudian personil dari Lanal itu 15 orang.
Kemudian dari PMI juga 15 orang.
Kemudian juga dari
Kemudian ada yang sudah berangkat duluan itu dari Korem, itu 109 orang.
Kemudian dari Polri juga 109 orang.
Mereka di sana dalam rangka evakuasi atau?
Iya, pencarian, evakuasi, memberikan pertolongan, memberikan bantuan kepada korban-korban gempa yang ada di sana.
Selain tim relawan Gorontalo akan mendirikan dapur umum.
Juga akan memberikan bantuan logistik berupa paket lauk pauk, family kit, kidswear, paket sandang, selimut, dan tenda gulung.